Video amatir warga merekam kedatangan polisi ke Desa Wadas, Purworejo, Jawa Tengah pada Selasa pagi.
Warga secara sembunyi-sembunyi merekam kedatangan para polisi yang masuk desa melalui Jalan Kaliboto karena trauma dan takut.
Video-video kedatangan polisi ke Desa Wadas ini ramai di media sosial.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo menyatakan kedatangan polisi untuk mengawal proses pengukuran lahan oleh Badan Pertanahan Nasional bagi proyek Bendungan Bener.
Ganjar menjamin proses pengukuran tidak ada kekerasan dan berjalan kondusif sehingga warga tidak perlu takut. Baik, ini hanya pengukuran saja kok. Jadi tidak perlu ada yang ditakuti ya.
Waktu itu kita meminta menjadi hostnya itu Komnas, sehingga netral toh. Ya sayang saja waktu itu tidak semua mau datang, yang datang hanya separuh. Jadi jangan khawatir, ada niatan baik, tidak akan ada kekerasan.
Maka siapa pun tolong untuk meletakkan pada pondasi yang sama. Teman-teman ini mau ngukur biar kita tahu sehingga nantinya soft lah semuanya.
Proses pengukuran berjalan tegang. Polisi mengklaim terpaksa menangkap warga karena mencoba melawan petugas dengan membawa senjata tajam.
Ada kericuhan dari sejak tadi pagi sampai dengan saat ini saya berada di lokasi ini, tidak ada kericuhan sekecil apa pun. Tadi ada yang bawa sajam dan?
Kalau yang tadi Pak Sajam itu untuk diamankan, untuk digali keterangannya, untuk diambil keterangannya, kenapa datang ke lokasi ini dengan membawa senjata tajam.
Berapa orang akan dalami ya. Berapa orang dan yang Yang ini tadi ada 20 orang. diamankan? diamankan
Bentrokan warga Wadas yang menolak.
Penambangan batu andesit untuk proyek Bendungan Bener dengan aparat TNI Polri sempat terjadi pada bulan April tahun lalu.
Warga bersikukuh mempertahankan tanah dan lahan karena selama ini menjadi mata pencaharian untuk memenuhi kebutuhan mereka.
Damar Sinuko, Jawa Tengah.